Jangan-jangan itu ada sangkut pautnya sama kakak. Dek, kakak harus ke sana. Jadi anak tiri kamu dan Dewi itu selain merebut Mustika Sion,
Dia juga udah merebut rumah kalian.
Mereka menjadi kuat karena Mustika Sion.
Mereka berdua akan bahaya untuk kita.
Kita harus habisi Dewi secepatnya sebelum Wisnu tahu kalau dia masih hidup.
Masalahnya Mustika Sion ada di mereka.
Jadi gak gampang.
Aku hanya perlu membunuh 10 manusia lagi untuk menyempurnakan kekuatanku.
Aku akan habisi Dewi dengan mudah.
Setelah aku bisa menghilang nanti.
Aku pasti bisa mengambil mustika Sion dari siapa pun yang memilikinya.
Dan aku tidak akan terkalahkan selamanya.
Tapi kamu tidak akan bertarung sendiri.
Kita punya pusaka sakti yang lain.
Tapi saya harus bertapa dulu.
Untuk membangkitkan kekuatan keris itu.
kalau begitu kekuatan kita akan bersatu

Kalau begitu, kekuatan

lebih baik sekarang kalian berdua tinggal bersamaku
Lebih baik sekarang kalian berdua tinggal bersamaku.
Maksud kamu di rumahnya Rama?

Aku memang sudah punya tujuan untuk menyingkirkan Rama dan juga keluarganya.
Karena Pak Asep sudah tahu siapa aku sebenarnya.
Dan aku tidak mau ambil resiko.

Aku harus bersihkan mereka secara tuntas.
Makan ya, Pak Sep.
Bapak harus makan yang banyak biar cepat sembuh.
Seandainya aku bisa mengatakan kalau Dewi itu siluman ular jahat.
Mereka ini tamu-tamu aku.
Dan aku yang menyuruh mereka datang ke sini.

sekarang ga boleh keluar
Rama, kamu kenapa sih gak pernah bisa damai sama Eros?
Mam, katanya keluar, Mam.
Gua nggak mau keluar.
Kak Rama bisa gak hormat sama tamu aku, ha?
Dewi, kamu apa-apaan sih, Dewi?
Kenapa? Aku nggak boleh bawa tamu ke sini.
Rumah ini juga rumah suami saya.
Dan seharusnya kalian semua menghormati tamu saya.
Ada apa ini?
Kenapa mereka ada di sini?
Kebeneran ada mama.
Gini loh, Tante Ines sama Eros sekarang mau tinggal di sini.
Makanya bawa koper.
Tidak! Itu tidak akan pernah terjadi.
Tapi kali ini akan terjadi.
Ya udah, biar aku atur semuanya. Lebih baik sekarang kita keluar dulu ya.
Kakak mau bicara sama kamu.
Oke, tapi aku antar tamu aku dulu ya.
Wisnu, sekarang juga kamu pulang.
Ada masalah di rumah karena ulah istri kamu.
Dewi, kamu tuh sebenarnya kenapa sih?
Hah? Kenapa kamu bisa berubah kayak begini?
Kamu gak usah ngatur-ngatur aku, ya.
Dewi, mau marah?
Siluman ular macam apa kamu?
Kamu gak akan bisa mengalahkan aku.
Karena aku punya mustika Sion.
Dengan mustika sion itu.
Aku bisa melakukan hal apa pun yang aku mau.
Kamu gak akan bisa mengalahkanku.
Dewi, Dewi, kamu tuh sadar apa yang ada di pikiran kamu.
Kamu juga harus tahu kalau Eros dan Ines itu orang yang jahat.
Kamu gak usah ikut campur urusanku.
Pokoknya Tante Ines dan Eros harus tinggal di sini.
Gak ada yang bisa ngehalangin aku.

Banyaknya isu siluman ular yang
Tiap malam menyerang warga-warga kampung.
Buduk. Semua warga sedang
Melakukan penjagaan ketat.

Kak, kok ada

Jangan-jangan itu ada sangkut pautnya sama kakak.
Dek, kakak harus ke sana.
Mam, kira-kira kalau kita di sini bakal aman nggak?
Eros, kita itu harus percaya dengan siluman ular yang cantik itu ya.
Hai, anak tiriku.
Ngapain kalian datang ke sini? Pergi dari sini.
Jangan marah-marah, ini saudara tiri kamu.
Sih kamu? Hah? Kamu kasar ya sama dia?
Aku gak peduli ya. Yang pasti kalian pergi dari sini sekarang.
Eh, ngapain kami harus pergi dari sini, ha?
Istri lo yang undang kita di sini.
Sekarang gue tanya sama lu ya. Emangnya lu sama istri lu diem-dieman, hah?
Lo tanya sama istri lo, kenapa kita berdua bisa ada di sini?
Sekarang, ini sebenarnya ada apa sih, Kak? Kenapa Eros sama Ines tuh ada di rumah kita?
Bagaimanapun juga Eros itu adalah anak papa kamu.
Jadi dia juga punya hak dong.
Tidak ada hak Eros dan Ines untuk tinggal di sini.
Karam, sabar dulu, Karam.
Kamu gak usah nentangin aku.
Kamu urus istri kamu.
Gara-gara dia semua jadi kacau.
Kak Rama itu seharusnya gak marah-marah sama aku.
Aku itu melakukan hal kebaikan untuk memaafkan orang lain.
Rama seharusnya gak marah sama aku.
Karam sabar dulu ya.
Mama tenang dulu ya.
Biar aku coba ngomong sama Dewi dulu sebentar.
Kamu tuh gak boleh kayak gitu dong, sayang.
Bagaimanapun juga aku ini gak setuju loh.
Kalau ada Ines sama Eros tuh di sini.
Kamu ngerti kan, Wi, maksud aku, Wi?
Kamu masih inget gak kejahatan mereka, Wi?
Kejahatan mereka ke mama, kejahatan mereka ke aku, ke Kak Rama, ke semuanya, Wi.
Kamu masih ingat kan?
Mereka tuh jahat banget loh.
Aku beneran minta maaf sama kamu.
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi, Nuh.
Kamu tatap mata aku, Noh.
Dan bilang kalau kamu cinta sama aku.
Kamu masih sayang sama aku, kan?
Dan aku cinta banget sama kamu.